Lalu bagaimana sebenarnya wacana pelibatan TNI dalam RUU terorisme?
Apakah Koopsus GAP benar-benar perlu dihidupkan kembali?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama dengan Mardani Alisera,
Anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PKS.
Selamat malam Pak Mardhani, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Khairul Anam, Komisioner Pengkajian dan Penelitian dari Komnas HAM.
Selamat malam, Pak Khairul Anam.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Dan saya sapa melalui sambungan telepon sudah tersambung dengan Susaning Tias Kertopati,
Pengamat intelijen. Selamat malam Mbak Susaning Tias.
Selamat malam, Mas Indra Maulana, Mas Mardani, dan Pak Koirul.
Kabar, Mbak?
Kita akan kembali mengulas malam hari ini ya.
Terkait dengan rencana akan difungsikannya kembali Koopsus GAP dari TNI.
Apakah ini hal yang sama pelibatan TNI dalam penuntasan penanggulangan terorisme?
Ataukah hal yang berbeda dengan apa pelibatan Koopssus Gapin?
Tapi kita simak dulu pernyataan kembali dari Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Terkait dengan Koopsus GAP yang telah mendapat restu dari Presiden berikut ini.
Laporan kepada Presiden kemarin, beliau tertarik gitu ya.
Nanti kita akan bicara dengan Panglima.
Ya. Kapan Pak rencananya Pak dengan kondisi yang sekarang?
Seperti di Riau, Mapolda ada 5 orang yang meninggal.
Itu perlu anu lagi, nanti kita lapor lagi kepada Presiden.
Cepatnya ke Panglima untuk disampaikan.
Baik, nanti sambil kita simak pernyataan yang berikutnya ya.
Dari Kepala Staf Kepresidenan.
Dari Pak Muldoko yang mengatakan tidak perlu ada payung hukum.
Tapi saya ingin ke Pak Mardhani terlebih dahulu.
Katakanlah memang kemudian ada wacana soal pelibatan TNI di revisi undang undang terorisme.
Dan dibahas katanya semua fraksi sudah selesai sebenarnya soal ini.
Hanya beda soal definisi di internal pemerintahan begitu kan.
Tetapi kemudian muncul.
Soal Koopssusgab, gabungan satuan elit dari TNI untuk dilibatkan dalam penumpasan terorisme ini.
Pandangan Anda seperti apa, Pak Mardhani?
Yang pertama tentu kita melihat seperti juga korupsi, terorisme memang kejahatan luar biasa.
Tetapi yang perlu benar-benar kita pelajari.
Terorisme ini kalau boleh diumpamakan hampir seperti penyakit kanker.
Jangan sampai ketika deteksi dininya nanti Mas Anam lebih banyak kali ya.
Deteksi dininya tidak tepat, justru kita bukan menghancurkan sel kankernya.
Tapi efek sampingannya yang justru merusak.
Nah, karena itu tentang di RUU ini kan inisiatif pemerintah ya.
Dimnya DPR 122 udah dibahas.
Pelibatan tentara masuk karena Undang-Undang TNI membolehkan operasi tentara selain perang ada.
Ini masuk di dalamnya walaupun seperti apa mekanismenya.
Kami serahkan Presiden segera 1 tahun setelah ini disahkan membuat perpres tentang mekanisme.
Yang lebih rinci, lebih detailnya maksudnya.
Bagaimana melibatkannya begitu kan ya?
Karena begini, kita ini jangan sampai salah menilai.
Ini kemiskinan besar, tapi terorisme ganggu.
Tetapi seperti batu kerikil.
Di sepatu kita harus segera, tapi harus ketemu mana batu kerikilnya gitu.
Nah, kami lebih melihat nanti penekanannya sebetulnya bukan di aspek tempurnya.
Tapi penguatan di aspek intelijennya gitu.
Intelijen, sehingga preventifnya diperkuat karena undang-undang ini beda.
Kalau undang-undang sebelumnya kuratif gitu loh.
Lebih bobotnya yang ini preventif, makanya pelibatan program deradikalisasi ada.
Pelibatan tokoh masyarakat ada.
Total footballnya ada, sehingga kalau pemerintah tergoda dalam tanda kutip.
Menggunakan quote and unquote teori tempur.
Melawan terorisme, menurut saya itu kesalahan mendasar.
Menggunakan teori tempur ya maksudnya?
Ya, karena mereka sebetulnya bagaimana terus diperkecil ruang geraknya.
Kita sudah punya badan cyber nasional gitu.
Saya membaca rata-rata quote and unquote yang dikatakan pengantin itu rekrutmennya bukan rekrutmen.
Face to face, tapi melalui internet gitu loh.
Sehingga ketemu 2 jam sudah siap.
Nah, untuk itu bukan teori tempur, tapi teori intelijen gitu.
Bagaimana intelijen
Titik berat pelibatan TNI ini lebih sudut pandangnya menurut Anda lebih pada pencegahannya.
Kalau tim pemukul, polisi juga sudah punya kok. Densus.

Sudah cukup. Nanti kita punya juga Brimob, punya top polisi.
Lalu bagaimana dengan wacana Koopsus Gap? Ini kan tim pemukul semua kan?
Kalau misalnya melibatkan Satbravo, melibatkan Denjaka, melibatkan.
Betul, nah itu yang kami pertanyakan karena ketika dalam pembahasan.
Sebetulnya penguatan kita ke bagaimana pelibatan itu di antaranya penguatan intelijen gitu loh.
Sehingga antara teman-teman yang di BIN, teman-teman di BAIS, teman-teman di kepolisian,
Teman-teman di Badan Siber Nasional, semuanya menyatu.
Sehingga begini, ini kan seperti mencari jarum ditumpukan jerami.
Jangan jarumnya dibakar, jangan jeraminya dibakar, nanti rumahnya kebakar.
Kalau tempur, saya mengistilahkannya kita mau bakar jerami.
Bahkan bakar rumahnya sekalian biar habis tuntas begitu maksudnya ya.
Khawatirnya dampak tindak gini, terorisme itu betul-betul harus kita dengan cerdas.
Dengan penuh kedewasaan, dan paling utama masyarakatnya justru.
Kasus-kasus itu akan kecil ketika tiap
Orang berani, ini ada orang aneh di sekitar Pak RT, ini ada orang aneh Pak RT.
Jangan sampai kalau dilihat beberapa orang itu sudah lama gitu.
Kalau kita pakai teori tempur, menurut saya ketinggalan zaman.
Oke, catatan Komnas HAM seperti apa?
Tapi kita simak kembali ya pernyataan dari Kepala Staf Kepresidenan Muldoko berikut ini.
Untuk Komando Operasi Khusus Gabungan TNI ya sudah direstui oleh Presiden.
Dan diresmikan kembali oleh Panglima TNI. Itu.
Tugas-tugasnya untuk apa?
Pasti karena pasukan itu pasukan yang tersiapkan dengan baik.
Baik secara infrastruktur, secara kapasitas.
Mereka setiap saat bisa digerakkan ke penjuru mana pun dalam tempo yang secepat-cepatnya.
Tugasnya nanti seperti apa?
Akan dikomunikasikan antara Kapolri dengan Panglima TNI.
Pak, apakah ini nunggu revisinya rampung dulu, Pak?
Enggak perlu nunggu.
Bahwa sekarang ini sudah pasukan itu sudah disiapkan.
Payung hukumnya seperti apa, Pak?
Nggak perlu payung hukum.
Di bawah koordinasi polisi apa?
Enggak, di bawah Panglima TNI.
Jadi itu inisiasi penuh dari Panglima TNI.
Sebentar ya Pak Khairul, saya tanya ini dari anggota DPR.
Gak perlu payung hukum, benarkah demikian?
Negara ini negara hukum. Ya.
TNI sudah punya tupoksinya sendiri.
Tupoksi utama TNI itu pertahanan kita, yang menjaga kedaulatan.
Jadi tetap perlu payung hukum.
Penegakan hukum terorisme ini domainnya polisi.
Sehingga pelibatan TNI kemari kalau tidak pakai payung hukum.
Tentu namanya extraordinary situation.
Nah, nanti boleh presiden nanti yang memutuskan.
Keadaan darurat dan lain-lain, monggo. Tetapi kita negara hukum.
Dan kami di parlemen tetap akan menjaga. Begini, paling enak pakai emosi ya.
Tetapi makin kita emosi, terorisme makin bersorak-sorai.
Itu ya, malah begitu.
Betul. Mereka tuh pengennya mereka, aksi kecil mereka membuat kita mengerahkan semua.
Keras. Karena itu yang diharapkan mereka. Kenapa?
Ya karena memang terorisme itu sebetulnya upaya untuk dengan low cost, high impact.
Sehingga negara kalah. Jangan. Nggak boleh kita itu tidak cerdas gitu.
Melibatkan Koopssusgab dalam upaya memukul itu emosi menurut Anda ini ya?
Kalau belum jelas bukan cuma seperti apa sebenarnya kedudukan situasinya, kita bukan mau gagah-gagahan gitu, kasihan. aturan payung hukumnya,
Catatan Komnas HAM seperti apa soal Koopsus GAP?
Karena kalau pelibatan TNI kan sudah banyak diulas dan lain sebagainya.
Tapi ini tiba tiba muncul, ada satuan elit TNI dari tiga matra dikerahkan, dibentuk lagi, diaktifkan lagi untuk menangani aksi teror yang muncul beberapa waktu terakhir ini.
Saya mau mendudukkan dulu bagaimana melawan terorisme.
Melawan terorisme itu saya setuju dengan Pak Ustadz bahwa dia tidak diletakkan dalam langsung gempur.
Melawan terorisme itu dari ujung ke ujung.
Mulai dari bagaimana upaya pencegahan, bagaimana upaya penegakan, bagaimana upaya melawan kontra terorisme, sampai deradikalisasi.
Itu semuanya harus kompleks.
ruu ini meletakkan skandal tersebut
Ini meletakkan skema.
nah ruu ini meletakkan skandal tersebut

yang pertama pendekatannya seperti itu
Pakai judul yang namanya rancangan undang-undang tindak pidana terorisme.
Ada kata tidak pidana di situ ya?
Artinya payung hukumnya, undang-undang ini mau diletakkan sebagai undang-undang penegakan hukum.
Bukan undang-undang yang lain.
Makanya karena ini dari ujung ke ujung kita sebut sebagai criminal justice system.
Dia tidak hanya satu pendekatan tapi semua pendekatan.
Nah, persoalannya adalah bagaimana kalau dia melibatkan TNI.
TNI. Kalau ujuk-ujuk melibatkan
TNI kayak begini, itu namanya.
Menjadikan TNI sebagai penegak hukum.
Dalam konteks itulah.
Mana bisa TNI sebagai alat.
Penegak hukum itu satu.
Itu bertentangan dengan undang undang TNI sendiri ya?
Ya bertentangan dengan undang-undang dasar dong.
Kan undang-undang kita, undang-undang dasar kita.
Ngomong bahwa negara kita adalah negara hukum.
Penegak hukumnya clear.
Siapa dia, batasannya apa, kewenangannya.
Apa? Itu yang pertama.
Kami mendorongnya pelibatan TNI.
Bukan diatur di RUU ini.
Di Undang-Undang 34 tahun 2000.
Soal undang-undang TNI.
Memang ada di situ tupoksi, ada pasal 7.
Ayat 3 yang memang di situ.
Penindakan terorisme. Lah memang.
Celakanya kita baru menurunkan.
Tuh, bagaimana operasi.
Selain perang, terus bagaimana tindak.
Terorismenya, dia mau diletakkan.
Di mana? Rule of engagementnya.
Kayak apa ini? Dengan polisi.
Dengan otoritas politik nantinya.
Nah, yang penting begini misalnya.
Di semua negara pelibatan militer.
Melawan terorisme ada, tapi pertanyaannya.
Dalam skala apa?
Kalau skala ancaman, misalnya kita bikin.
Skala ancamannya sudah sampai 9 sampai 10.
Di situ memang TNI bisa masuk.
Tapi setelah ini.
Mundur jadi 8 misalkan.
Ya tentara mundur.
Polisi yang masuk. Jalan lagi. Gitu lah, kayak begitu.
Atau pendekatan obyek.
Kalau yang diserang misalnya.
Yang utama TNI.
Diskursus kayak begitu.
Kalau nggak ada, kalau tiba-tiba kirim.
Ujuk-ujuk. Kalau ujuk-ujuk tiba-tiba.
Kirim pasukan macam-macam ya masa.
Ngurusin di pasar, di terminal.
Tentara elit kayak begitu.
Itu malah itu yang
Diinginkan oleh teroris itu sendiri.
Seperti yang disampaikan Pak Mardhani tadi ya.
Itu yang kami tidak inginkan. Kami mau meletakkan.
Duduk perkaranya adalah.
Siapa punya fungsi apa dalam rangka.
Gitu lah. Kalau skalanya.
Jadi kalau digabungkan dalam satu paket.
Di revisi undang undang terorisme yang baru.
Ini menurut Anda tidak tepat?
Tidak tepat, walaupun komprominya.
Ya kan ini Jadi bukannya semua fraksi sudah setuju ini?
Bukan, setujunya begini sebenarnya.
Setuju pelibatan TNI.
Tapi mekanisme seperti apa?
Diatur di Perpres. Ya.
Di pasal yang setuju itu pasal 43-nya.
Itu di RUU ini ngomongnya memang.
Persis seperti di pasal.
Cuman detailnya diatur di Perpres.
Yang dikasih waktu 1 tahun.
Nah, celakanya kalau itu diatur di bawah Perpres.
Di bawah undang-undang penegakan hukum.
Ini juga nggak pas. Harusnya memang.
Ditarik menjadi di bawah Undang-Undang 34.
Jadi menurut Anda seperti yang sudah-sudah saja.
Undang-undang yang sebelumnya ada saja begitu ya.
Undang-undang yang sebelumnya dan kemudian.
Bekerjasama dengan undang-undang.
TNI, cuma didetilkan saja.
Di pasal 7 itu. Menurut Anda seperti itu?
Iya kan memang satu ada, memang ada.
Yang kedua ada operasi non perang.
Anda juga perbantuan itu.
Itu semuanya bisa didetailkan.
Rule of engagementnya kayak apa.
Kewenangannya kayak apa, di statusnya kayak apa.
Nggak ujuk-ujuk, kalau ujuk-ujuk.
Takutnya tentara yang
Udah bagus kita dorong sebagai tentara.
Profesional yang sekarang udah lumayan.
Menjadi tentara yang menyalahgunakan.
Kewenangan. Nah, ini yang kita nggak mau.
Sayang kita sama tentara.
Ini lebih kepada kekhawatiran.
Penyalahgunaan kewenangan oleh militer.
Atau bagaimana Potensinya ada.
Misalnya begini. Yang menjadi titik berat Anda.
Keberatannya lebih kepada apa?
Di beberapa diskusi informal dan formal.
Itu mengatakan loh, tentara kalau masuk ya.
Jangan hanya penindakan, tapi juga.
Pencegahan loh. Tentara kok melakukan
Pencegahan. Buat apa kita bangun
BNPT di undang-undang itu yang.
Sangat komprehensif. Kalau memang.
BNPT-nya lemah ya kita evaluasi.
Kita perkuat dan lain sebagainya, bukan tentara.
Yang kita majuin kalau tentara masuk.
Takutnya ini masuk dalam ruang-ruang.
Demokrasi, dalam ruang-ruang penegakan.
Hukum yang itu akan merusak kita semua.
Bahwa tentara kita butuhkan dalam.
Skala ancaman yang serius.
Memang kita butuhkan. Kayak misalkan.
Beberapa tahun yang lalu di Boston.
Serangan teroris Boston.
Di hari pertama, hari kedua tentara.
Yang masuk karena memang skala ancamannya.
Dinyatakan skala ancamannya.
Memang tingkat merah.
Tentara masuk, tapi 1-2 hari.
Turun skala ancamannya.
Polisinya yang masuk.
Tentaranya mundur. Itu kayak gitu.
Nggak apa-apa, itu aturannya.
Tapi jelas di Inggris, di Indonesia belum ada.
Kalau semaunya sendiri.
Perintah-perintah, kirim perintah-perintah.
Memang kalau habis nembak misalnya nggak.
Nggak akan berhadapan dengan Komnas HAM.
Pasti berhadapan, dia bukan penegak hukum.
Terus kalau misalkan dia pencegahan.
Nyadap dan lain sebagainya memang nggak.
Melanggar hukum, ini semakin rumit.
Makin rumit menurut Anda ya. Sudah pasti berhadapan.
Dengan Komnas HAM begitu ya? Satu itu.
Yang kedua, apakah memang terorisme terorisme
Ini enggak, kalau misalkan dia di
Ajukan ke pengadilan, nggak didampingi oleh.
Pengacara pasti didampingi. Apakah
Ini nggak akan direcokin sama pengacara.
Pasti pasti pengacara juga masuk ke celah-celah itu ya.
Iya, makanya kita bersihkan.
Beberapa hari ketika saya membahas hal yang sama.
Terkait dengan hal ini begitu ya.
Dengan komposisi narasumber yang berbeda.
Dari pihak Badan Intelijen Negara.
Yang mengatakan bahwa kalau soal terorisme.
Ini memang sebaiknya.
Criminal justice system begitu. Bagaimana penjelasan?
Lain. Setelah jeda ya kita akan menjawabnya ya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum saya beralih ke Mbak Susaning Tias ya.
Yang standby terus di balik telepon.
Sebentar Mbak Susan ya, saya ingin lanjut sedikit.
Salah satu elemen dari negara.
Dari BIN terutama yang sempat dalam.
Diskusi di Prime News beberapa hari yang lalu.
Mengatakan pendekatan kepada.
Penanganan aksi teror ini.
Memang harus lebih dari itu.
Tidak hanya sekedar.
Criminal justice system pendekatannya. Anda setuju dengan hal ini? Kalau.
Yang dikatakan adalah menambah.
Kewenangan terhadap aparat intelijen negara.
Pasti kami nggak setuju, gitu ya.
Kalau criminal justice system dalam konteks ini.
Dari ujung sampai ujung ditangani.
Semua kami setuju. Bahkan di RUU ini.
DPR nantinya akan menjadi.
Lembaga pengawas, itu yang pertama.
Problemnya adalah begini loh.
Ruu ini adalah RUU.
Kejahatan ini adalah kejahatan khusus.
Ya kan? Kami menyebutnya serius.
Bukan ekstra serious crime.
Khusus dia. Tapi watak dan
Nggak butuh harus lebih menurut Anda?
Bukan soal lebih, tapi watak dan.
Misalkan soal pembuktian.
Nah, soal pembuktian, lah kalau pembuktiannya.
Disamakan dengan pidana biasa.
Ya nggak akan ketemu ketemu.
Misalnya begini, walaupun di RUU itu.
Pemufakatan, perencanaan dan lain sebagainya gitu.
Masih dipandang sebagai harus dibuktikan.
Kayak pidana biasa. Ya nggak ketemu.
Misalnya gini, kalau ada orang.
Dua tiga kali misalnya sudah.
Udah mempersiapkan sesuatu.
Walaupun itu belum terjadi, harusnya.
Bisa ditangkap. Lah kalau kayak begitu.
Meletakkan penegakan hukumnya.
Ini akan cepat.
Pencegahannya juga akan jalan.
Walaupun nanti skala hukumannya, skala pendekatannya.
Ini berbeda dengan cara pandang.
Di undang-undang tersebut, di RUU tersebut.
Yang meletakkan kekhususannya.
Permintaan kewenangan yang berlebihan.
Penyidik sebagai penyidik.
Penegakan hukum ya, minta untuk.
Kewenangan nyadap 1 tahun.
Diperpanjang 1 tahun berikutnya. Ini 2 tahun.
Kerangka hukum itu.
Sampai selama itu kan.
Logiknya adalah dikumpulkan bahannya.
Oleh intelijen sudah cukup.
Dimasukkan ke penyelidikan.
Diolah di situ sudah cukup masuk ke penyidik.
Penyidik 7 hari udah cukup lah.
Ngapain 1 tahun misalnya?
Kayak gitu juga.
Maksud Anda ini nanti akan ada konsekuensinya.
Ketika di persidangan maksudnya.
Yang justru akan semakin rumit nanti itu.
Tidak hanya di persidangan.
Di persidangan pasti rumit logik pembuktiannya.
Yang kedua adalah potensial.
Apalagi nanti diskusi soal definisi.
Motivasi dalam kerangka.
Hukum pidana itu nggak.
Nggak perlu pembuktian sebenarnya.
Kecuali memang kita paksain ditulis.
Akhirnya penyidiknya suruh membuktikan motivasi.
Ini kalau negara ini kapan-kapan.
Nggak aman, terus ada kekuasaan.
Yang nggak baik misalkan, ini akan.
Itu juga ancaman.
Kalau kami soal definisi nggak perlulah definisi.
Yang kayak undang-undang biasa, cukup deskripsi aja.
Misalnya yang disebut terorisme adalah.
Dengan karakter misalkan dilakukan.
Efek destruktifnya kuat.
Serangannya terhadap kelompok kelompok yang.
Nyebar karena bisa dibom di pasar.
Bisa dibom di ini dan lain sebagainya.
Semuanya bisa kena dan sebagainya.
Kerangka itu ada dan ini berbeda.
Dengan tindak pidana biasa.
Nah, ini semangatnya.
Meletakkan terorisme ini.
Bukan tindak pidana khusus.
Tapi kelakuannya tindak pidana biasa.
Jalan keluarnya adalah memperkuat.
Kewenangan yang kewenangannya potensial.
Abuse of power baik dalam konteks.
Intelijennya maupun dalam.
Konteks tempurnya yang tadi.
Baik, saya ke Mbak Susaning Tia sekarang.
Mbak Susan masih bersama kami ya?
Baik ya Mbak Susan, dari dua penjelasan.
Tadi dari Pak Mardani, dari.
Bang Hoirul Anam tadi ada.
Perspektif yang tentu saja ada garis bawah yang.
Berbeda-beda sebenarnya ya. Kalau Anda melihat.
Begitu ya, dilontarkan oleh Pak Muldoko.
Dan katanya menurut Pak Muldoko ini ya.
Kita belum mendengar sendiri dari presiden.
Tapi menurut Pak Muldoko sudah direstui.
Presiden, oleh Panglima TNI sudah diaktifkan.
Kembali, bagaimana ini, Mbak?
Anda melihat ini, apakah sudah
Sejauh itu perlukah kita melibatkan
TNI apalagi satuan satuan.
Elitnya yang akan di.
Kedepankan. Baik, oke.
Saya tadi menyimak apa yang
Disampaikan oleh Mas Mardani.
Alisera dan Pak.
Saya hanya ingin mendudukan.
Masalah itu pada tempatnya.
Saja. Jadi dari sudut
Akademik juga. Jadi apa yang
Disampaikan oleh Pak.
Mardani tadi, itu saya sangat
Setuju bahwa penguatan.
Beratkan karena dalam hal ini.
Kan memang sampai hari.
Ini sesuai dengan Undang-Undang.
Ranahnya itu kan ranah.
Deteksi dini, tidak memiliki.
Kewenangan represif tentunya.
Jadi juga kalau memang ingin.
Penguatan lagi ya.
Sangat penting itu. Jadi seperti tadi.
Saya dengar dari Pak Khairul Anam.
Agar seperti Bais.
Di bawah koordinasi BIN.
Juga Baintelkam.
Dan juga badan-badan.
Intelijen yang lain juga harus.
Melakukan satu koordinasi.
Tetapi dalam hal ini.
Saya juga ingin mengupas ya.
Keikutsertaan militer di dalam.
Terorisme ini sebenarnya.
Bukan suatu hal yang aneh ya.
Karena secara akademis.
Militer di seluruh dunia juga bertugas.
Implikasi pemberantasan atau penanggulangan.
Terorisme oleh militer dan polisi.
Kan berbeda perspektif hukumnya.
Bisa menjadi kejahatan terhadap negara.
Atau kejahatan terhadap publik.
Seperti yang tadi Pak Khoirul Anam.
Sampaikan juga kan.
Jadi penanganan terorisme di Indonesia.
Selama ini cenderung memang masih dalam.
Klasifikasi kejahatan terhadap publik.
Sehingga cenderung ditangani Polri.
Atau pejabat negara.
Atau simbol negara.
Tadi juga disebutkan misalnya pesawat.
Atau kapal laut berbendera kita.
Tentu itu harus.
Ditanggulangi oleh TNI.
Jadi dalam hal ini.
Terkait dengan jenis senjata.
Dan bom yang digunakan oleh
Teroris juga harus menjadi catatan.
Kalau masih tergolong konvensional.
Maka masuk kewenangan Polri.
Tetapi jika senjata dan bom.
Yang digunakan oleh teroris tergolong.
Senjata pemusnah massal.
Seperti senjata nuklir, senjata biologi,
Senjata radiasi, maka yang
Menangani adalah TNI.
Gitu. Ini kan bagaimana diatur.
Tadi saya setuju dengan yang disampaikan oleh.
Payung hukumnya memang harus jelas ya.
Karena kita memang negara hukum.
Jadi sebenarnya tidak menjadi
Masalah asalkan catatan-catatan.
Yang saya berikan ini.
Diadopsi ya. Jadi dapat dijelaskan.
Mengapa TNI itu harus terlibat?
Tentu kita tidak bisa.
Dengan gaya pokoknya ya.
Ini sudah bukan zamannya.
Karena memang dalam hal ini.
Kita memang harus.
Itu harus disampaikan.
Di dalam hal ini kan.
Kita juga harus tahu bahwa.
Pasukan khusus itu kan digunakan oleh.
Tupoksi sebagai pelengkap.
Nah, oleh karenanya memang.
Sudah perlukah kira kira menurut Anda?
Sih tidak ada masalah ya.
Karena kita melihat kondisi.
Yang ada sekarang ini.
Tetapi tentu harus.
Aturan dan payung hukumnya.
Kalau Pak Muldoko bilang tidak perlu.
Payung hukum sudah langsung aktif saja ini.
Dulu memang zaman beliau.
Itu pernah ada rencana.
Lalu ada operasi.
Tetapi kemudian dibekukan.
Dan sekarang akan dihidupkan kembali.
Hal ini kan kita juga.
Mesti mengerti ya.
Seperti apa sehingga.
Juga tidak ada.
Overlapping di lapangan.
Bahwa ini adalah kewenangan siapa.
Tentu di sini.
Publik juga harus.
Mengetahui, Mas Indra.
Karena selama ini.
Apabila ada teroris.
Yang menjadi serangan adalah.
Intelijen. Padahal intelijen itu kan.
Sifatnya penggalian data.
Dijalankan, lalu kemudian.
Diberikan kepada end user.
End user membuat satu keputusan.
Setelah itu sudah bukan urusannya lagi.
Kita juga satu hal lagi yang ingin saya
Sampaikan bahwa harus diketahui.
Pasukan khusus ini kan.
Masing-masing memiliki spesifikasi.
Ya, Kopassus gitu ya.
Kopassus ini memang.
Sebenarnya kan memiliki.
Kekuatan Sandi Yuda.
Nah, itu juga ada baiknya juga dapat.
Digunakan untuk deradikalisasi.
Begitu. Antara lain itu gitu.
Oke, baik, intinya.
Catatan dari Bu Susaning Tias adalah.
Memang sudah baik baik saja.
Pembentukan Koopsus Gap ini.
Tetapi harus ada catatan catatan tadi.
Tapi kalau saya kembali ke Pak Khoirul tadi.
Lebih pada itu sudah ada.
Apa undang undangnya sendiri.
Undang-undang TNI itu ya.
Nanti kita lanjutkan.
Nanti kita lanjutkan. Masih banyak yang akan kita ulas.
Sementara ya, Mas Indra.
Ya, kita jeda dulu ya, Mbak Susaning Tias.
Setelah jeda berikut, Prime News akan segera kembali.
Baik, itu kan tadi ada catatan dari Mbak Susan ya.
Bahwa mungkin ada poin-poin yang sedikit berbeda.
Dari ketiga narasumber.
Tapi Pak Mardhani, kalau disebutkan tadi soal.
Apa namanya, lebih baik itu diatur di undang undang TNI saja begitu.
Menurut Anda seperti apa?
Gini, sebetulnya bukan berbeda.
Kami malah saling melengkapi. Saya senang saya dengan Mbak Susaningtyas.
Sudah lama dulu teman Komisi 1 periode lalu ya.
Memang beliau S3-nya di bidang intelijen.
Jadi Mas Ai, keren.
Nah, yang pertama payung hukum.
Kita bertiga sepakat harus ada payung hukum.
Karena negara ini negara hukum.
Jadi kalau ada pejabat yang mengatakan.
Nggak perlu payung hukum. Buat saya ini tragedi.
Tragedi, karena udah jadi pejabat itu dia punya otoritas.
Dia harus paham tupoksi dirinya.
Karena kalau saya bukan pejabat, tanggung jawab saya kecil.
Tapi ketika pejabat, apalagi mengatakan presiden sudah setuju.
Buat saya ini catatan besar ya.
Yang kedua ya, tadi kita harus betul-betul cerdas, dewasa.
Dan melihat tadi jarum itu ditumpukan jerami.
Intelijen kita udah mulai kuat kok.
Saya kalau ke daerah ketemu Binda, oh mereka bagus kok.
Sekarang masalahnya seluruh sumber daya itu sudah dilibatkan atau belum?
Jangan-jangan semua tuh sudah ada petanya, tapi nggak nyampe.
Atau end usernya nggak mau pakai gitu loh.
Jangan sekali-kali kita masuk ke dalam perangkap teman-teman.
Orang orang yang memang mau merusak negeri ini, hancurkan.
Jangan, kita harus betul-betul pintar ya.
Teman-teman yang bertugas TNI, Polri udah bagus kok itu.
Kita jangan dorong mereka untuk keluar dari tupoksi gitu.
Tapi kalau melihat rentetan peristiwa terakhir.
Kan selalu itu yang aura yang dibangunkan.
Rentetan peristiwa yang terus terjadi 2 hari berturut-turut di Surabaya.
Lihat fatalitasnya ya.
Ada hubungan dengan Makobrimob kemarin.
Yang agak aneh itu kan.
Semuanya itu harus dipetakan dan duduk bersama.
Intelijen punya semua kok gitu.
Udah ada semua.
Nah, dengan itu nanti.
Pencegahannya bisa berjalan dengan efektif gitu.
Kita udah sepakat TNI dilibatkan, monggo.
Catatan Anda seperti.
Sebelum kita lanjutkan ke soal yang apa namanya pelibatan TNI.
Tapi sebenarnya catatan Anda seperti apa sih sebagai anggota DPR melihat
Ketika banyak peristiwa rentetan peristiwa teror.
Aksi teror ya.
Terjadi di berbagai wilayah.
2 hari berturut-turut.
Di kantor kepolisian juga.
Sepertinya tidak ragu lagi mereka melakukan aksi teror itu.
Para pelaku pelaku teror ini.
Itu kita lebih.
Koreksinya lebih kepada mana sih?
Kepada penindakan yang kurang baik.
Pencegahan ataupun yang kurang maksimal atau bagaimana Anda melihat?
Bahasa sederhananya kita kecolongan.
Padahal semua sudah ketahuan kok, datanya ada.
Mereka bukan pemain baru kok.
Yang tinggal dipetakan.
Udah gitu bang, oke dikatakan nggak ada undang-undangnya.
Iya, itu yang selalu dijawab.
Mereka sudah memetakan tapi tidak bisa ditindak.
Ada RW gitu kan.
Pendekatan lebih dahulu.
Diisolasi lebih dahulu.
Kemudian mantuk penegakan hukum.
Yang pertama masuk dulu.
Nanti semuanya dikoordinir oleh teman-teman Polri.
Teman Polri kita punya Binmas.
Itu semua ada yang kalau itu dioptimalkan.
Dari Anda seperti apa, Pak Khairul Anam?
Ketika kemudian apa namanya disebutkan di sini sudah mulai.
Ketika terjadi ya.
Kan wacana-wacana TNI diperlibatkan masuk.
Seolah olah menganggap kepolisian tidak mampu begitu ya.
Ada anggapan yang harus di backup dengan kepolisian.
TNI dan kemudian bentuk malah Koopssusgab ini.
Pasukan elit tiga matra itu digabungkan.
Soal ini kita kayak gagal selama ini mengantisipasi aksi teror.
Sebenarnya mengukur gagal dan tidak gagal itu.
Sebelum dan setelahnya.
Kalau sebelum berarti kalau meledak ini ya bisa kita langsung ngomong gagal.
Tapi kalau setelahnya bisa nggak kita membongkar itu semua?
Kalau itu bisa, ya nggak bisa serta merta.
Membongkar jaringan maksudnya ya.
Iya, membongkar jaringan terorisme.
Nah, itu nggak bisa serta merta kita sebut sebagai itu sebagai sebuah kegagalan.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, saya setuju bahwa memang melawan terorisme itu komprehensif.
Nggak mungkin bisa mau tentara pasukan elit, kayak mau Densus 88 yang elit.
Mau BNPT yang kuat.
Kalau nggak semuanya terlibat, ya termasuk masyarakatnya, ini nggak bisa dilawan gitu.
Nah, perlibatan itulah jadi sangat penting untuk kita pikirkan.
Di sektor mana, kewenangannya apa, skalanya apa.
Kalau saya masih gini.
Kami itu sayang terhadap tentara yang sudah kita bangun profesional.
Nah, kalau kita recokin dengan kayak begini nanti tentaranya tidak jadi profesional.
Makanya aturlah sesuai dengan Undang-Undang 34.
Kasih mereka batasan.
Kasih mereka indikator pakai PP.
Menerjemahkan pasal 7 tersebut.
Tupoksinya itu loh dipretelin kembali.
Skalanya di mana, ininya di mana, perbantuannya kayak apa.
Operasionalnya kayak apa dan sebagainya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ayo kita bareng-bareng sebenarnya memperbaiki RUU ini.
Ini kan semangatnya mau segera disahkan.
Kami setuju RUU ini di sisi yang lain memang bagus.
Misalkan memikirkan keluarga.
Dari dulu memikirkan keluarga korban gitu.
Kalau misalkan kita lihat bom Bali atau bom bom yang lain itu.
Tindakan saja ya di situ.
Ini ada.
Korban biasanya ditangani sama LSM.
Padahal tuh negara harus hadir.
Makanya kami setuju untuk segera disahkan dengan beberapa catatan tersebut.
Misalnya yang penyadapan 1 tahun.
Gantilah 7 hari, wong ini penyidikan kok.
Kalau untuk operasi intelijen silakanlah itu diatur sesuai dengan undang undang intelijen.
Memang tupoksinya intelijen.
Memang mengumpulkan data.
Nggak usah dibahas.
Untuk penyadapan lebih luas atau jangkanya itu silakan di undang undang sendiri ya.
Penyadapan dalam konteks undang-undang terorisme ini.
Itu penyadapan dalam konteks penegakan hukum.
Bukan dalam konteks mengambil informasi.
Dalam konteks hukum ini.
Jadi kalau ada teman-teman intelijen bekerja dengan baik.
End usernya dikasih, terus dikasih ke pedagang.
Jadi salah kalau kemudian selalu dianggap bahwa ini kewenangan yang bukan kewenangan.
Keleluasaan mereka bergerak untuk menangani aksi teror ini.
Di undang undang ini.
Kalau saya sih nggak melihat itu.
Saya melihatnya lebih, saya setuju dengan Mbak Susi.
Kewenangannya ada, undang-undang intelijen juga ada.
Ayo kita gunakan semua gitu loh.
Tapi undang-undang tindak pidana terorisme ini.
Itu udah komprehensif, sudah bagus.
Luar biasa tuh kalau dihidupkan.
Saya ingin bertanya sedikit pertanyaan sederhana.
Tapi sering kali dilontarkan oleh.
Masyarakat begitu ketika membahas pelibatan TNI.
Kan ini sudah lama sebenarnya.
Kehebatan TNI dalam menangani terorisme dan lain sebagainya.
Ketika yang berbicara Komnas HAM.
Selalu dikritik seperti ini.
Kalau menumpas teroris gak usah mikirin HAM-nya teroris.
Itu sering kali dilontarkan seperti itu.
Itu yang diinginkan oleh terorisme itu sendiri.
Kalau kita nggak setuju terhadap kebiadaban terorisme.
Jangan juga kita terseret oleh perilaku biadabnya mereka.
Memperlakukan mereka tidak baik.
Itu sama dengan.
Kita sejajar dengan mereka yang tidak biadab ini.
Dan itu berlaku untuk siapa pun.
Ibarat zombie ya.
Dari korban menjadi pelaku kemudian. Gini, dan.
Dan hasil pantauan Komnas HAM.
Ada beberapa yang memang mengalami tindak kekerasan.
Karena memang ditangkap, disiksa dan lain sebagainya.
Apa yang terjadi?
Memang terorismenya kapok? Enggak.
Yang ada solidaritas teman teman mereka semakin mengkristal.
Anaknya juga semakin mengkristal.
Komunitas-komunitas sahabatnya juga mengkristal.
Maksud kita meng-create bibit.
Banyak bibit-bibit baru yang jadi teror.
Pada garis bawahnya adalah mendudukan ini sesuai tupoksinya.
Penanganan jangan melibatkan emosi dikedepankan.
Karena justru emosional yang dampaknya besar.
itu yang diharapkan
Itu yang diharapkan oleh kelompok-kelompok teror yang.
Makanya kita harus lebih cerdas, lebih dewasa, lebih mampu untuk mengelola. Gitu.
sayang sekali waktu kita sudah habis untuk malam hari ini
Lain kali kita akan ulas kembali.
Tapi saya ucapkan terima kasih ke Mbak Susan.
terima kasih pak mardiani
Sekali lagi terima kasih Pak Khairul Anam.
Telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.